Untung aja ada Pak Rija.
Jadi gue gak perlu ngejelasin langsung ke Pak Bos.
Gak tau kenapa gue kagak enak aja buat ngomongin hal ini.
Ya udah kalau gitu saya pulang dulu.
Ini Rena biasanya sekolah gimana?
Atau kita pulang dulu terus jemput lagi?
Oh, biasanya saya sama Pak Riza yang nungguin.
Kalau Pak Bos mau pulang dulu.
Aku juga merasakan kebersamaan dengan keluarga Pondok Pelita.
Hangatnya Tante Rosa yang gak pernah berubah sama sekali.
Meskipun Tante Rosa menyimpan sebuah perasaan bersalah.
Ketika mendengar itu.
Memang dalam hati aku sedih.
Tapi aku gak pernah marah.
Sebab terlepas kebimbangan dari Tante Rosa waktu itu.
Pada akhirnya mama memang berpulang lebih cepat.
Selamanya bagi aku Tante Rosa seperti ibu kandung aku sendiri.
Karena saudara mama.
Hanyalah Tante Rosa seorang.
Telah menyelamatkan aku. Mengingat ini semua, kami tidak perlu memperpanjang urusan dengan Sienna.
Luar itu aku sangat sayang sekali sama Sal. Bagiku, Sal sudah menjadi salah satu anak laki-lakiku.
Sampai kapan pun. Banyak hal yang sudah dilakukan oleh Sal. Memberikan perhatian, kebaikan, dan
Kepedulian saat Aldebaran belum pulang. Dia juga menjadi sosok om yang sangat baik dan menyenangkan.
Kamu masih di sini?
Aku mohon, aku minta maaf sama kamu. Aku gak mau kita putus, please. Maafin aku ya.
Apa yang udah kamu lakukan itu keterlaluan, Sienna.
Aku tahu, tapi aku tuh terpaksa, Sal.
Kamu gak terpaksa. Kamu tuh punya pilihan, hanya saja kamu ngebiarin semua ambisi dan prasangka kamu.
Membutakan kamu. Dan akhirnya semua ini terjadi.
So, kalau yang kamu harap dari aku adalah maaf,
Jangan pergi dulu, Sal. Kamu dengerin aku. Sal! Sal! Sal! Sal, aku tuh cinta.
Aku minta maaf, Sa. Aku masuk.

Apa dia orang yang melihat Rena di
Agar saat saya baru pulang ke rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mah, Ini gimana gimana? Mama tadi
Udah ngomong sama Sal, terus gimana reaksinya dia?
Mama terima kasih sama kamu ya.
Karena kamu menyarankan mama untuk bicara ini ke Sal.
Dan ya, alhamdulillah.
Mama sudah mengungkapkan semua kesal.
Mama sudah bicara baik baik sama dia.
Ini hasilnya juga.
Tidak seperti yang mama takutkan.
Al bisa menerima dengan baik.
Terus Sienna gimana?
Pas mama sudah bicara baik baik sama Sal.
Semuanya sudah enak.
Aku tahu aku salah.